Begitu serangan udara Israel menghantam Gaza.
Relawan medis bernama Al Astal berlari ke ambulans.
Yang diparkir di Rumah Sakit Al Nasser di Khan Yunis.
Ia segera bergegas menuju ke tempat kejadian.
Sejak awal konflik pecah,
Asta telah menjadi relawan medis yang bertugas di unit pertolongan pertama dan gawat darurat.
Ia bertugas membantu para medis merawat korban serangan Israel.
Lelaki yang memiliki ijazah diploma ilmu paramedis ini.
Memutuskan untuk bergabung menjadi relawan tim medis untuk membantu warga Gaza.
Sejak perang meletus, Astal mengaku belum pernah pulang ke rumahnya.
من يوم ما بدأت الحرب لليوم ما رجعتش على البيت نهائيا. يعني أنا بتحمم في حمامي، بتحمم هنا، بنام هنا، باكل هنا، بروحش على البيت خالص. Sejumlah rekan
Relawan medis lainnya telah gugur.
Namun Astal tetap teguh pendiriannya untuk terus membantu warga Gaza yang menjadi korban.
الشباب اللي استشهدوا من أول يوم في العمل، في أول يوم في الحرب. لو أنا الإشي هذا بدي يخوفني كان من أول يوم أنا وزملاتي كان من أول يوم وقفنا شغل. بس.
الشيء هذا بيأثرش فينا نهائيا، احنا هدفنا واضح واحد اللي هو ايش؟ الخدمة.
الإنسانية في سبيل إنقاذ أبناء شعبنا وتقديم لهم أبسط ما يمكن نقدر إحنا نقدمه.
Kementerian Kesehatan Palestina telah mengumumkan kepada semua orang.
Yang memiliki lisensi pertolongan pertama dan paramedis.
Untuk bergabung dengan tenaga medis.
Seruan ini dikeluarkan karena jumlah tenaga medis di Gaza terus berkurang.
Otoritas medis di Gaza mengatakan bahwa hingga kini 8.300
Termasuk 3.457 anak-anak.
Telah terbunuh dalam serangan Israel di Gaza sejak 7 Oktober 2022.
Israel menuduh Hamas menempatkan pusat komando dan infrastruktur militer lainnya.
Di rumah sakit-rumah sakit wilayah Gaza.
Namun tuduhan itu telah dibantah oleh Hamas.